Akibat jalan rusak tak kunjung diperbaiki, puluhan ibu-ibu warga Pantura Selasa siang memblokir akses Jalan Lingkar Utara.
Mereka jengkel karena permintaannya untuk memperbaiki jalan tidak pernah didengar pemerintah setempat.
Warga mengancam akan terus menutup jalan jika jalan yang rusak tidak segera diperbaiki.
Beginilah aksi puluhan istri nelayan pantai utara Kota Probolinggo, Jawa Timur Selasa siang.
Dengan membawa bendera, mereka berusaha memblokir jalan lingkar utara yang merupakan jalan alternatif untuk kendaraan besar.
Warga juga memarahi pengemudi kendaraan berat untuk memperlambat laju kendaraan saat melintasi jalan tersebut.
Aksi ini dipicu kondisi jalan lingkar utara sepanjang 7 km rusak parah dipenuhi lubang dan berlumpur, namun tak kunjung diperbaiki oleh pemerintah.
Bahkan akibat jalan rusak dan licin ini banyak pengendara motor terjatuh.
Selain itu banyak warga yang terluka hingga dilarikan.
Ke rumah sakit akibat lontaran batu kecil yang terpental saat dilindas roda ban truk.
Selanjutnya warga mengancam akan menutup total jalur lingkar utara ini jika pemerintah tidak kunjung melakukan perbaikan usai aksi ini.